Gempa di Tuban, Pulau Bawean, Kabupaten Gresik mengakibatkan puluhan rumah rusak.
Baik itu berat, sedang maupun juga ringan.
Sebuah rekaman video juga menunjukkan kejadian saat ruang kelas runtuh akibat gempa.
Tampak dalam CCTV, ruang kelas sekolah negeri di Bawean yang plafonnya runtuh akibat kerasnya getaran gempa. Lentu sekang pakalena.
Beruntung saat kejadian tak ada siswa di dalam ruang kelas.
Sedangkan beberapa rumah warga terpantau terdampak gempa bermagnitudo 6,5 kemarin.
Tampak juga bangunan tembok yang ambruk berserakan dan seluruh perabot rumah tangga berhamburan di lantai.
Dari data terbaru BPBD Gresik, terdapat setidaknya puluhan rumah yang mengalami rusak ringan.
5 rusak berat, dan sejumlah rumah ibadah serta juga sekolah mengalami kerusakan sedang.
Sedangkan di Tuban, Jawa Timur, 64 kali gempa yang terjadi.
Berdampak pada 5 bangunan roboh.
Dari 5 bangunan tersebut, di antaranya kantor Desa Dagangan,
Tiga rumah warga di Kecamatan Soko, Singgahan, dan juga Rengel.
Serta satu kandang ternak di Kecamatan Semanding.
Petugas BPBD di Kabupaten Tuban dan Bojonegoro.
Segera juga menyalurkan bantuan berupa sembako dan terpal plastik sebagai pengganti sementara atap rumah warga.
Tidak ada korban jiwa ataupun luka.